PSM Makassar mendatangkan salah satu pemain Indonesia yang lama bermain di Eropa, yaitu Arthur Irawan.
Sementara Persebaya Surabaya resmi mendapat pemilik baru yang siap menghadapi Liga 1 Indonesia musim 2017.
Pasca dikalahkan oleh Persib Bandung dengan skor 1-0 di Piala Presiden 2017.
Tim PSM Makassar langsung kembali ke Kota Makassar dan melakukan latihan seperti biasa di lapangan BP2IP Barombong pada Rabu sore.
Pada latihan kali ini, PSM mendatangkan seorang pemain asal Indonesia yang juga mantan pemain klub asal Spanyol seperti Espanyol dan Malaga, yakni Arthur Irawan.
Di bawah arahan pelatih kepala PSM Makassar Robert Rene Albert, Arthur langsung melakukan sejumlah games ringan dan pematangan tim.
Arthur Irawan pun mengaku sangat senang dapat bergabung dengan PSM Makassar.
Meskipun kini tidak harus membela klub Eropa di Spanyol dan Belgia yang pernah diperkuatnya.
Sementara pelatih PSM Makassar Robert Rene Albert mengaku sangat mengagumi permainan anak muda tersebut.
Dan berharap kehadiran Arthur dapat memperkokoh pertahanan PSM yang dianggap masih rapuh.